Terhitung sejak Sabtu 5 Juni, pelayanan di Rumah Sakit Umum Daerah Syarifah Ambani Rato Ebu, Bangkalan, Madura, Jawa Timur terpaksa ditutup.
Hal ini dilakukan akibat tingginya angka kasus COVID-19 dalam 5 hari terakhir.
Peningkatan jumlah kasus positif juga diikuti tingginya angka kematian.
Tenaga kesehatan di rumah sakit yang bertugas di ruang IGD, farmasi, ICU, dan juga radiologi juga terpapar COVID-19.
Seorang dokter radiologi di antaranya meninggal pada Sabtu 5 Juni.
Pelayanan IGD RSUD pun ditutup hingga 8 Juni mendatang.
Selama penutupan, Direktur RSUD Bangkalan meminta masyarakat membawa pasien ke Rumah Sakit Lukas Amadika dan juga Dr. Sutomo, Surabaya.
IGD ini kita tutup 3 hari dalam rangka untuk mengkondisikan pasien-pasien yang stagnan di IGD.
Karena di ruang
Perawatan isolasi penuh.
Selain itu juga kita mengantisipasi adanya nakes-nakes kita yang juga terkonfirmasi.
Bahkan dokter radiologi kita satu orang sudah meninggal dunia.